Desember 2016, bumi Serambi Mekah kembali berduka.
Bangunan luluh lantak dan ratusan nyawa melayang akibat gempa.
Kesedihan meliputi para korban, namun bukan berarti mereka tak memiliki harapan.
Saksikan kisah perjuangan mereka untuk kembali bangkit dalam program spesial.
Menjaga Asa di Pidie Jaya, Sabtu 17 Desember jam 3 sore di CNN Indonesia.